Inilah kondisi bocah kelas 4 salah satu sekolah dasar di Kabupaten Rote Ndao.
Saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Baa.
Bocah malang ini babak belur.
Tubuhnya penuh luka bakar akibat sulutan api rokok.
Kejadian ini membuat keluarga marah dan menyesali tindakan kejam.
Yang dilakukan oknum TNI terhadap anak-anak.
Yang saya tahu dan kami keluarga tahu bahwa dia mengalami trauma.
Kemarin ketika saya mau pulang dia pegang saya.
Ini mamanya ada.
Dia pegang erat saya, dia tidak mau saya pulang.
Saya tanya kenapa, ini saya takut.
Takut apa? Takut nanti mereka datang pukul lagi.
Korban dianiaya AOK dan B.
Anggota Kodim 1672 Rote Ndao karena dituduh mencuri ponsel.
Bocah kelas 4 ini kemudian dianiaya hingga pingsan.
Dalam keadaan lemas, korban dikembalikan Oknum B kepada keluarga.
Kejadian ini langsung mendapat tanggapan serius Dandim 1672.
Dandim berjanji akan menghukum pelaku sesuai aturan militer yang ada.
Walaupun kita memang melaksanakan kegiatan.
Ataupun upaya-upaya secara kekeluargaan karena memang kita.
Tapi kalau di dalam militer tetap ada ketentuan dan aturan yang harus dilaksanakan.
Sehingga proses terhadap anggota yang melaksanakan kegiatan ini tetap dilaksanakan.
Kedua pelaku kini sedang dalam proses hukum di Denpom TNI Kupang.
Sementara korban yang masih dalam perawatan intensif di RSUD Ba'a Rote Ndao.
Mendapatkan pendampingan trauma healing dari Pusket AD dan Psikologi Mabes AD.